Tanggal 22 Maret ditandai sebagai Hari Air Sedunia.
Minimnya kepedulian kita terhadap lingkungan.
Dapat dilihat dengan keberadaan plastik berukuran mikro.
Di dalam air yang kita minum setiap hari.
Seberapa bahaya dampaknya bagi tubuh manusia?
Dan ini tanpa disadari plastik di sekitar kita.
Bisa jadi ancaman pada masa depan.
Koresponden Silvano Hajid akan menunjukkan kepada Anda.
Bagaimana kita terkepung oleh produk plastik.
Dalam satu tahun kita mulai disadarkan akan
Termasuk dalam air yang kita minum setiap hari.
Organisasi jurnalisme nirlaba.
Org Media bersama dengan para peneliti.
Menemukan adanya kandungan mikroplastik.
Di dalam air yang mereka kumpulkan.
Dari berbagai tempat di dunia.
Termasuk di Jakarta.
Dari 21 sampel air yang dikumpulkan di Jakarta,
Persennya mengandung partikel mikroplastik.
Sementara temuan terbarunya,
Antara lain adalah.
Kandungan mikroplastik juga di dalam air botol kemasan.
Dianggap masih prematur dan terbantahkan.
Oleh ahli plastik dari ITB.
Percobaan yang bersangkutan itu.
Sepertinya ada konklusi yang loncat gitu.
Bahwa botol plastik itu bisa menghasilkan mikroplastik larut ke dalam air.
Nah, itu yang agak mengejutkan kami sebagai.
Tapi untuk membenarkannya.
Saya kira perlu ada penelitian lebih lanjut.
Untuk bisa dilakukan di Indonesia.
Nah, sebenarnya apa itu mikroplastik?
Pusat Penelitian Oseanografi LIPI.
Sebelumnya telah melakukan penelitian terhadap air laut di Indonesia.
Yang di beberapa titik.
telah mengandung mikroplastik.
Yang warna biru.
Karena ini salah satu contohnya.
Pertama tidak bercabang.
Kemudian warnanya itu akan berbeda dengan tumbuhan.
Kalau misalnya kita lihat dengan mikroskop.
Sampah plastik yang terfragmentasi.
Dan juga pakaian yang kita kenakan sehari-hari.
Bisa menghasilkan mikroplastik.
Coba mencari tahu.
Apa penyebab berubahnya behavior atau perilaku ikan?
Setelah dia teliti, mereka teliti.
Barulah diketahui bahwa.
Otak ikan di Swedia itu juga mengandung nanoplastik.
Yang paling ditakutkan adalah dampak mikroplastik terhadap kesehatan manusia.
Belum ada penelitian secara spesifik mengenai dampak nanoplastik terhadap tubuh manusia.
Dunia telah memproduksi plastik sebanyak 9 miliar ton.
Bahwa kita hidup di dunia penuh dengan plastik.
Termasuk saya di ruangan ini.
Coba lihat saja sekitar kita.
Berapa banyak plastik yang ada di sekeliling saya.
Plastik akan dengan mudahnya masuk ke dalam badan kita.
Termasuk dalam pembuluh darah kita.
jangan lupa untuk berlangganan